Dewan Perwakilan Rakyat Aceh sedang berupaya melahirkan sebuah qanun.
Atau Perda Hukum Keluarga yang salah satu isinya adalah melegalkan poligami.
Alasan rencana memperbolehkan para suami untuk beristri hingga 4 orang itu.
Diklaim untuk menyelamatkan perempuan dan anak yang selama ini menjadi korban pernikahan siri.
Pemerintah Aceh akan menerapkan kanun atau peraturan daerah.
Yang memperbolehkan para lelaki untuk mengawini lebih dari satu perempuan.
Kanun tersebut saat ini sedang dibahas di Dewan Perwakilan Daerah Aceh atau DPRA.
Jika disahkan, para lelaki di Aceh akan diperbolehkan menikahi hingga empat perempuan.
DPRA mengklaim alasan kanun ini dirancang adalah untuk menyelamatkan perempuan dan anak.
Yang selama ini menjadi korban pernikahan siri.
Namun pihak DPRA menegaskan bahwa kanun ini masih dalam tahap pembahasan.
Dan jika banyak suara penolakan, maka akan dibatalkan.
Kalau ini nggak kita atur selamanya.
Ini perempuan dan anak menjadi korban. Enggak.
Nggak tercatat nikahnya itu, sehingga nanti mudah saja bagi siapa saja.
Untuk tidak mengakui pernikahan itu.
Anak yang dihasilkan bagaimana? Inilah esensi atau landasan berpikirnya.
Sementara seorang perempuan anggota Komisi 7 DPRA yang ikut menggodok rancangan kanun ini.
Mengaku mendukung upaya melegalkan poligami karena di dalamnya mengatur persyaratan yang tegas.
Namun sebaliknya, ia malah mengaku.
Rela jika suaminya berpoligami.
Saya secara pribadi menanggapi qanun tentang keluarga.
Yang di dalamnya ada salah satu pasal mengenai poligami.
Saya secara pribadi sebenarnya menyetujui hal itu.
Karena memang itu sudah diatur di dalam Al-Quran dan hadis sudah mengatakan bahwa.
Laki-laki boleh menikah lebih dari satu asal dia sanggup dan berlaku adil.
Nah, di dalam kanun ini sebenarnya bukan poligami.
Itu yang harus kita.
Lawan ya. Tapi banyak syarat-syarat untuk bisa menjadi poligami itu seperti apa?
Syaratnya itu yang banyak sekali.
Nah, saya kira dengan syarat-syarat yang kita cantumkan di dalam syarat untuk poligami,
Saya kira laki-laki pun akan mundur untuk mau berpoligami.
Wacana melegalkan poligami dalam kanun hukum keluarga ini.
Sontak membuat publik Aceh heboh.
Banyak kalangan, terutama kaum wanita yang menolak wacana tersebut.
Lantaran dianggap bukan solusi.
Kaum wanita justru melihat poligami akan memunculkan berbagai masalah baru dalam kehidupan rumah.

menyangkut persoalan poligami ini kan persoalan hati
Dilakukan harus adanya kerelaan dan keridaan para pihak.
Karena saya yakin orang-orang yang ingin melakukan poligami itu berdalih mengejar sunnatullah dan ridha Allah.
Nah, kalau memang ini mau mengejar itu.
Maka harus terlebih dahulu dipastikan bahwa para pihak ini rida dan rela.
Ada anak-anak di dalamnya.
Kemudian ada para istri.
Istri di dalamnya, dan kemudian harus benar-benar bisa dijamin bahwa poligami ini adalah solusi akhir.
Meski begitu, bukannya tidak ada kaum perempuan di Aceh yang mendukung wacana melegalkan poligami.
Seperti yang diakui dua wanita ini.
Kedua wanita ini justru menganggap poligami adalah cara terbaik untuk menjaga perempuan dan anak.
Selain itu, mereka berpendapat merelakan suami berpoligami adalah bagian dari ketaatan akan hukum Allah.
Bahwa poligami itu harus dilegalkan di Aceh, kalau saya terus terang sangat.
Mendukung. Ya, karena saya berpikir hari ini yang terdiskriminasi itu bukan perempuan.
Justru dengan tidak adanya poligami yang terdiskriminasi.
Tapi dengan adanya poligami, yang diselamatkan itu adalah perempuan.
Seperti yang diakui pihak DPRA, kanun ini masih akan melewati tahap pembahasan yang panjang.
DPRA akan menggelar rapat dengar pendapat umum.
Yang akan menghadirkan para aktivis perempuan dan berbagai kalangan lainnya.
Jika kemudian dianggap banyak melahirkan mudorot.
Maka poin yang melegalkan poligami akan dihapus dalam draft kanun hukum keluarga ini.